Jelang Idul Adha, harga sapi di Pasar Hewan Purwakarta semakin mahal.
Kenaikan harga seekor sapi rata-rata mencapai 1 hingga 2 juta rupiah pada Senin pagi.
Para pedagang memperkirakan harga sapi akan terus naik hingga mendekati Idul Adha.
Meski Idul Adha masih 2 pekan lagi, harga sapi di pasar hewan di Purwakarta, Jawa Barat.
Sudah naik 1 hingga 2 juta rupiah per ekor.
Harga sapi layak kurban yang biasanya 15 juta rupiah menjadi 17 juta rupiah per ekor.
Bahkan harga sapi yang lebih besar naik menjadi di atas 20 juta rupiah per ekor.
Menurut pedagang sapi, kenaikan harga sapi menjelang Idul Adha sudah biasa terjadi setiap tahun.
Sebab menjelang Idul Adha, jumlah konsumen meningkat, di antaranya untuk keperluan kurban.
Selain untuk hewan kurban, banyak warga yang membeli sapi untuk dipelihara.
Harga sapi kecil untuk dipelihara juga mengalami kenaikan.
Penyebabnya, selain rumput untuk pakan ternak sulit didapat karena menjelang musim kemarau.
Biaya transportasi dari Jawa Tengah ke pasar hewan Purwakarta tinggi.
Ya, ada kenaikan, dari tahun kemarin itu 2 juta lah per ekor.
Dari harga berapa sampai harga berapa?
Ya dari 15, 17 gitu. Yang awal tahun kemarin 20, sekarang ya 22 begitu.
Itu faktor kenaikannya kenapa, Pak?
Tiap tahun naik.
Ya tiap tahun emang udah kebiasaan.
Ya emang sapinya dari jauh-jauh.
Dari Jawa, dari Lampung, ongkosnya juga mahal.
Kalau sapi lokal sendiri banyak nggak?
Ya banyak, ini termasuk sapi lokal.
Cuman luar Karawang.
Ini kenaikan itu emang setiap hari terjadi atau emang mau menjelang?
Kalau buat kurban ya tiap tahun emang begitu. Oh, memang.
Sementara itu menurut pembeli, kenaikan harga sapi dapat dimaklumi karena sudah menjadi tradisi.
Gimana Pak harga sapi di sini Pak?
Oh, naik ya, Pak ya?
Bapak nyari yang seperti apa, Pak?
Putih-putih lah itu.
Biasanya kalau saya hari-hari biasa Pak, Bapak pernah mudik nggak? Atau
Dapat harga yang berapa, Pak?
Tahu, ini belum dapat. Belum dapat.
Ini Bu Aldi, Bapak untuk apa?
Yang kurban.
Kurban ya Pak ya.
Terus gimana Pak dengan kondisi harga seperti ini gimana? Harga di sini ada yang 15, yang 20.

Tapi sesuai dengan keinginan Bapak nggak sih Pak, harga sapi dan sapinya sendiri? Harga 20.
Sesuai nggak dengan kondisi sapi?
Petugas Pasar Hewan Purwakarta Endro Sujano mengatakan,
Menjelang Idul Adha ini, jumlah transaksi hewan sapi di Pasar Senen Purwakarta meningkat.
Sedangkan kebanyakan sapi didatangkan dari luar Jawa Barat.
Yaitu dari Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Untuk menghadapi bulan Idul Adha ada peningkatan baik jumlah, segi harga.
Dan untuk hewan yang masuk di pasar hewan Ciwareng didominasi dari Jawa Timur.
Yaitu meliputi Kabupaten Lumajang, Probolinggo, dan Banyuwangi.
Untuk Jawa Tengah hanya dari Rembang sama Pati sama Grobogan.
Kemudian untuk lokal dari Purwasuka.
Dan untuk memang dominasi dari Jawa Tengah, Jawa Timur.
Kenaikan harga sapi di Pasar Hewan Purwakarta ini.
Diperkirakan akan terus terjadi hingga mendekati Idul Adha.
Dian Firmansyah, Purwakarta.